Saya nggak bisa ketemu satu orang pun.
Yang nggak mau ngejual tanah sama rumahnya.
Mereka menghadap Ridwan Kamil.
Kamu ikutin terus.
Saya mau monitor dari arah lain.
69. Silakan, Neng. Kang Bardi.
Coba-coba ngegodain.
Mas. Udah bosen jualan di
Sini. Siapa yang ngegoda? Barusan senyum.
Itu bukan ngegoda, tapi.
Marketing apa? Pedagang itu harus ramah.

Kamu nggak mau ngawal Imas? Maksudnya? Pikir aja sendiri. Rame yang belanja.
Suami yang kerja. Kan Yuyun udah nggak.
Punya suami. Maksudnya suami baru.
Saya bawain. Bukan dari tadi. Maaf. Nanti malam.
Ya. Ah, belanja? Enggak. Biasanya sana ngapain kalau nggak
Belanja, ngalangin aja orang mau belanja. Sabaraha? Udah. Mau pulang?
kamu enggak ada yang nyebut
Nggak ada yang nyebut.
Belum ada. Enggak.
Belanja. Ngapain kamu diam di sini aja?
Kemarin saya sudah dapat satu dompet.
Tapi begitu turun dari angkot.
Ada anak buah Kang Mus yang rambutnya gondrong gak jelas.
Perasaan saya kenal kamu.
Saya kaget, panik, terus lari.
Terus dia perhatiin muka saya.
Memangnya barusan saya nyontohinnya nggak seperti ketawa?
Kenapa dia ketawa?
Mungkin menurut dia muka kamu lucu.
Kamu sama temen kamu copet yang dulu ngambil HP anak bos saya kan?
Barusan habis nyopet lagi ya?
Dompetnya kamu kasihin.
Iya, terus dia bilang, lari sana yang jauh.
Berarti anak buahnya Kang Mus suka ngerampok copet.
Pertama, saya memang udah gak mau.
Sekarang nyopet udah gak tentram.
Takut ketemu sama anak buah Kang Mus lagi.
Beres. Bos, saya nggak bisa ketemu satu orang pun.
Yang nggak mau ngejual tanah sama rumahnya.
Infonya mereka menghadap Ridwan Kamil.
Wali kota nggak bakal ada waktu ketemu sama mereka.
Wali kota itu sibuk, kerjaannya banyak.
Kami sudah bertahun-tahun tinggal di Bandung.
Sebagian malah lahir di Bandung.
Selama ini kami hidup sudah cukup merasa tentram.
Biar lalu lintas masih sering macet.
Biar kalau hujan masih suka banjir.
Biarpun sampah masih di mana mana.
Sekarang kami sudah tidak tentram lagi.
Semenjak di kawasan tempat tinggal kami.
Mau dibangun apartemen.
Mereka mau menggusur kami.
Mereka melakukan secara paksa dengan teror yang dilakukan para preman.
kami tidak mau bukan karena masalah kita
Karena masalah biaya ganti rugi.
Tapi karena kami memang ingin tetap tinggal di sana.
Kami mohon bantuan dari Bapak Wali Kota.
Supaya masalah ini bisa cepat selesai.
Supaya kami bisa hidup tentram lagi.
Hatur nuhun Kang Agus atas aspirasinya.
Untuk masalah kemacetan.
Kami sedang berupaya keras mengurangi kemacetan.
Jangka pendek, daerah-daerah yang PKL memacetkan kan sudah beres.
Tapi jangka panjang doakan proyek Pemkot untuk monorel.
Cable car bisa datang lebih cepat.
Untuk banjir juga.
Tukang gali sudah banyak.
Kemudian pengerukan sungai, biopori.
Mudah-mudahan juga beres.
Kita sudah ada program yang melibatkan warga Teagening.
Ada program gerakan pungut sampah.
Hari Senin, Rabu, Jumat.
Sambil kita menambah infrastruktur.
Ada biodigester, ada triseda, dan lain-lain.
Nah, untuk masalah yang dihadapi warga.
Saya akan panggil developernya.
Kita akan cari solusi yang semuanya nyaman.
Solusi yang membuat kita merasa happy lah gitu ya.
Tapi sabar, insya Allah saya selesaikan.
Terima kasih, Pak.
Sekarang mah jangan nyuruh saya nyopet lagi.
Saya bukan nyuruh, cuma ngajak.
Nyuruh mah ada unsur paksaan.
Ngajak mah tergantung keikhlasan.
Seperti kata Dewi, kita harus hidup normal.
Bukan kita, kamu sama dia.
Saya mah tipe orang yang setia sama profesi.
Kabar aku kurang baik, masih belum dapat kerja.
Katanya kemarin ada kerjaan freelance.
Freelance itu kerjaan gak jelas, gak menentu.
Indra, coba undang developernya.
Kita periksa masalahnya.
Dan kita harus cari solusi yang baik untuk semua pihak.
Nah, untuk perihal preman.
Saya tahu preman yang berpengaruh di kawasan itu.
Jadi tolong hubungi dia, suruh ketemu saya.
Tapi di waktu yang berbeda.
Oke, siap, Pak.
Kalau cari kerja susah, kenapa nggak usaha aja?
Di Bandung kan apa aja bisa jadi duit.
Kerupuk mentah direndam air panas aja bisa jadi duit.
Maksud kamu seblak?
Kalau soal usaha kayak gitu,
Aku sebetulnya udah sempet jualan cilok.
Aku sewa gerobaknya dari tukang cilok yang lagi cuti.
Tukang cilok ada cutinya juga.
Sementara nggak jualan.
Gerobaknya aku sewa.
Begitu dia sembuh.
Gerobaknya dipakai lagi sama dia.
Terus aku stop jualan cilok.
Kenapa kamu gak bikin gerobak sendiri aja?
Uangnya nggak ada.
Atau pinjam modal ke bank.
Cari investor atau minjem modal ke bank.
Buat jualan cilok pakai gerobak.
Gak bisa ya?
Kamu udah sembuh?